Serta proses kerja yang efisien, efektif, dan tepat guna.
Organisasi yang menjadi pelopor dan terdepan di segala lini.
Organisasi yang memberikan motivasi bagi pegawainya.
Serta memanfaatkan teknologi mutakhir dalam proses kerja dan pengambilan keputusan.
Dalam rangka membentuk organisasi yang memotivasi pegawainya,
Dibentuklah BI Institute.
Gubernur BI, Bapak Agus Darmawan Wintarto.
Martowardojo memberikan dukungan penuh bagi pendirian BI Institute.
Untuk dapat mendorong kapabilitas pegawai Bank Indonesia.
Menuju Bank Indonesia yang kredibel dan terbaik di regional.
Dengan visi global, dapat menciptakan pemimpin di bidang ekonomi.
Dan misi yang besar menciptakan pemimpin ekonomi bangsa.
Melalui pembelajaran dan infrastruktur yang unggul.
Fakulti terbaik, kemitraan yang terkemuka.
dan juga pemimpinan yang bermartabat tinggi
Keyakinan untuk bersinergi dalam pembangunan ekonomi Indonesia akan terwujud.
Sehingga BI Institute akan menjadi pionir.
Dalam menyiapkan kader pemimpin bangsa.
Yang memiliki wawasan ekonomi secara mumpuni.
Pengembangan pembelajaran BI mengalami metamorfosis.
Dari bentuk awal sebuah training center,
Dan selanjutnya bertransformasi menjadi sebuah
Bagi pengembangan sumber daya internal dan eksternal.
BI Institute secara proaktif mendesain.
Pembelajaran sesuai dengan tuntutan pengembangan karir pegawai.
Dan tuntutan dari perkembangan lingkungan.
Untuk memenuhi pembentukan economic leaders bagi bangsa.
Dengan berlandaskan empat pilar utama.
Riset yang mendukung pembelajaran.
Partnership dengan institusi terkemuka.
Dan eksposur kepada publik.
Serta dukungan Dewan Pengarah.
Dan faculty member terbaik.
Akan menjadikan BI Institute sebagai organisasi yang dinamis.
Dan proaktif terhadap lingkungan.
Kurikulum disusun berbasis ilmu terkini.
Aplikasi dengan pengajar berkualifikasi tinggi.
Dalam menghadirkan program pembelajaran terbaik bagi bangsa.
Dan tentunya akan menghasilkan lulusan dan jaringan alumni.
Yang dapat bersinergi serta berkolaborasi.
Untuk selalu berpikir dan bertindak demi kemajuan ekonomi bangsa.
Untuk mendukung desain program pembelajaran yang unggul.
BI Institute akan membangun jejaring dengan berbagai kalangan.
Melalui partnership dengan lembaga dan universitas terkemuka.
Baik nasional maupun internasional.
BI Institute menjadi kawah Candradimuka.
Untuk menjadi BI Institute berkelas dunia.
Maka terdapat tiga tahapan untuk mencapainya.
Pertama, meletakkan dasar pondasi yang kokoh dengan dukungan Dewan Kehormatan.
Serta partnership dengan lembaga-lembaga terkemuka.
Kedua, sinergi percepatan pembelajaran dengan dukungan strategic research.
Dalam bentuk pelaksanaan seminar.
Serta infrastruktur terbaru dan mutakhir.
Dan ketiga, selalu terdepan dalam inovasi pembelajaran dengan BI Institute yang mandiri.
Riset dan pembelajaran melalui kolaborasi interinstitusional.
Yang tentunya akan hadir BI Institute berkelas dunia.
Dengan fasilitas pembelajaran mutakhir.
Guna menyiapkan pemimpin di bidang ekonomi yang berwawasan nasional.
Semoga cita-cita transformasi terjawab sempurna oleh BI Institute.
Pengembangan pemimpin ekonomi nasional, bahkan mungkin bisa skala regional.
Dan mengembangkan calon pemimpin Bank Indonesia di masa depan.
Jaya BI Institute, Jaya Bank Indonesia.
Bank Indonesia akan selalu proaktif dalam mempelopori kerjasama dan kolaborasi.
BI Institute adalah wadah bagi semua insan untuk belajar dan memahami ekonomi.
Bekerja untuk pembangunan nasional.
Mari bergabung menjadi pemimpin ekonomi untuk bangsa.
Bersama BI Institute.